Tepung tapioca yang kenyal dan lengket akan membuat tekstur bubur sumsum ini menjadi lebih lembut saat disantap.
Di Indonesia, terutama empat perbankan besar BCA, Bank Mandiri, BRI, dan juga BBNI.
Yang membedakan dengan masyarakat di provinsi yang lain yang rata-rata atau mayoritas.
Ya, saya kerja. Nah, termasuk ini, Mbak ngerasakan bersihnya.
Kabupaten yang Sitaro cukup maksimal sudah dilakukan terhadap masyarakat korban terdampak.
Jadi kalau dibilang perubahan, bukannya kita afraid.